Kan, tuh kan, tuh kan.
Harusnya tuh tadi momen romantis, tau gak sih?
Udah gila ya, halu lu ketinggian tau gak?
Siapa juga mau jadi pacar lo, enggak?
Lo masih lama, Al, di sini?
Lo pada kalau mau pulang duluan aja.
Kalau dia macam-macam, kasih tahu ke gue.
Lo tenang aja.
Dia gak akan berani macam-macam lagi sama gue.
Gue bisa atasi sendiri.
Yaudah, kalau gitu kita cabut duluan ya, brother.
uh makasih ya
Udah dibawa pulang.
Dan udah diterima.
Maaf doang.
Tapi tanda cinta juga.
Gue bakal lepas semua nih.
Eh, jangan dong.
Oke, karena tadi aja lo lepas satu aja.
Itu udah perasaan gue tuh udah sakit.
Terbangin aja semuanya, Sel.
Bikin repot tau gak?
Gue ngantuk banget deh.
Harus tidur sekarang.
Apalagi besok kan kita sekolah.
Lo ngusir gue ya?
Gue gak ngusir elu.
Atau lo mau nginep di sini?
Biar besok kita bisa bareng berangkat sekolah.
Gak usah deh, Ra.
Sorry ya, udah ganggu waktu lo.
Yaudah, gue pulang ya.
Sampai ketemu di sekolah ya.
Iya, yuk gue antar ke depan.
Jangan ribut di sini.
Kalian mau ngapain sih masih di sini?
Sel, kau pulang sama aku ya.
Gak usah sama dia.
Daripada naik mobil.
Lebih seru naik motor.
Kalian tuh bisa gak sih?
Jangan ribut gitu.
Jadi Michelle doang nih yang mau diantar pulang.
Lo tenang aja.
Kan ada Aldino tuh.
Dia emang ke sini mau nganterin lo kok.
Kalau nggak kamu sama aku aja naik mobil.
Riva, kita bareng aja yuk.
Gak usah narik-narik.
Oke, kalau nggak mau ditarik.
Makanya jangan banyak protes.
Lo tuh harus pulang sama gue, tau gak?
Sel, kamu latihan apa sama dia?
Gak usah kepo.
Bukan urusan lo.
Tuh kan narik narik lagi.
Gua ajakin kerupuk kulit lama.
Telepon Pak Togar. Enggak dong. Elah ngancem gue mulu. Eh, Ci, lo gak bisa paksa Michelle.
Lo, ya. Gue gak maksa. Lo tanya aja dia. Dia mau kok pulang sama.
Sama gue mau banget malah. Ya kan? Iya, mau gua. Tuh, dijawab langsung.
lo lagi yang gue ajakin terlupa kulit lama banget
Ketemu sama polisi, kamu bisa ditilang.
Tadi karena lo udah bikin.
Rusuh sama temen-temen lo, ya. Eh, mulut lu.
Nggak bakalan diberhentiin sama polisi.
Kalau enggak buat salah.
Gue bisa pakai sendiri.
Susah, susah, susah.
Gue bisa sendiri, Rifki.
Maaf ya, maafin pacar gue lagi ribet banget soalnya.
Kan, tuh kan, tuh kan, tuh kan.
Harusnya tuh tadi momen romantis, tau gak sih?
Dipasangin helm sama pacar.
Udah gila ya, halu lu ketinggian tau gak?
Siapa juga mau jadi pacar lo, enggak?
Dibanding punya pacar kayak lo.
Mending gue terjun, tau gak?
Mana kayak terserah.
Ya nggak apa-apa sih, gue nggak jadi masalah.
Yang penting kan di hati lo bucin sama gue.
Tangan gue kelilit.
Kan udah gue bilang.
Ya udah makanya yuk.
Nanti kita benerin, sekarang pulang sama gue ya.
Ah, Riva, minggir dulu ya.
Lu minggir dulu.
Gue mau pacaran.
Riva, gue duluan ya.
Gue duluan ya.
Iya, tenang aja, gue sabar kok.
Pacaran dulu ya.
Gue mau ngomong serius sama lo.
Yaudah, kita ngomong sama jalan aja.
Davin, Opa Davin.
Ih, kok ngumpet di mana sih?
Dari tadi bungkuk.
Om Cin. Lagian.
Datang ke sini. Mana yang sakit, sayang?
Oh, mau Rara kasih balsem dulu biar enakan?
Gak usah deh, Opa langsung pulang aja ya.
Eh, tapi tunggu, tunggu, Opa.
Kita kayaknya harus lebih waspada lagi deh sama si Dewi.
Soalnya kayaknya si Dewi curiga deh sama kita berdua.
Yaudah yuk, Rara anterin ke depan.
Eh, tapi Rara duluan yang ke sana.
Cek dulu. Nanti Opa ikutin pelan-pelan di belakang. Aduh.
Kayaknya Dewi udah beneran pulang sih.
Tuh, mobilnya udah gak ada.
Ya udah kalau gitu Opa juga pulang ya.
Ya, Pak.
Ya udah, Opa Davin hati-hati ya pulangnya.
Jangan ngebut-ngebut loh.
Iya, Opa gak ngebut-ngebut kok.
Iya, Rara tuh gak mau Opa Davin kenapa-napa.
Sabar, pakai dulu helm.
Satu, dua, tiga.
Sabar, tunggu dulu.
Sarangnya Opa.
Eh, nanti kalau udah sampai kabarin Rara ya.
Opa masih kangen.
Rara juga masih kangen tahu.
Tapi opa kan udah ditelepon sama papa opa.

Pulang ya. Bener aja kan, Davin masih.

Gak nyangka ternyata Rara sama Davin pacaran.
Berani banget sih mereka jalin hubungan.
Padahal kan Rara anak IPA dan Davin anak IPS.
Tapi gue gak rela Davin sama Rara.
Karena gue udah duluan sayang sama Davin.
Gue udah berkorban buat nutupin aibnya Davin selama ini.
Kalau dia baru sunat.
seneng yang guru dia